Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
TNI Polri masih terus mencari keberadaan Philips Martens, pilot Susi Air yang disandra kelompok bersenjata Egianus Kogoya.
Walau Kepala Polda Papua menyatakan pilot Susi Air tersebut saat ini berada di tangan kelompok bersenjata.
Belum diketahui pasti posisi kelompok bersenjata yang membawa sandera tersebut.
Tim gabungan dari TNI dan Polri melakukan pencarian titik atau posisi pilot Susi Air.
Philip Martens, warga negara Selandia Baru di wilayah Nduga dan sekitarnya.
Hal ini disampaikan Kapendam 17 Cendrawasih Kolonel Kaf Herman Taryaman dalam keterangan tertulisnya pada Selasa 15 Februari.
Untuk mengoptimalkan pencarian, tim gabungan dari TNI dan Polri kini bergabung dengan Satgas Damai Cartenz.
Seperti diketahui, aparat TNI Polri terus berkoordinasi dengan tokoh agama, tokoh adat, tokoh masyarakat, dan pihak pemerintah daerah.
Selain itu, TNI Polri telah menyiapkan tim evakuasi apabila sewaktu-waktu keberadaan sang pilot diketahui.
saat ini tni polri juga menangkap tni polri
Polri juga menangani warga distrik Paro yang melakukan eksodus karena merasa ketakutan.
Menurut Kapendam 17 Cendrawasih, hal itu dilakukan atas permintaan Bupati Nduga.
Sejak proses evakuasi dilakukan pada 8 Februari, 240 pekerja sudah dievakuasi dari Distrik Parunduga, Papua.